Artinya, dia di sekitar kita, Yunda.
Maksudmu? Apakah kau berpikir mungkin dia orang di dalam istana?

Sebaiknya sekarang kita harus segera ke dalam istana. Karena ada hal lain juga yang harus aku bicarakan kepada dirimu. Baik, Yunda. Ayo.
Kau manusia iblis. Aku
Kalau aku bisa menghisap saripati hidup.
Aku pasti akan semakin kuat, sebab dia bukan gadis sembarangan.
Aku terlalu meremehkan Rara Santang. Ternyata diam-diam dia telah menambah kemampuan kanuragannya. Aku harus merubah diriku. Sebaiknya aku
Segera kembali ke istana. Jangan sampai ada orang yang mencurigai.
Sial, luka dalam ini terasa sangat sakit. Jadi kau katakan kepadaku.
Ibuku bernama Dewi Tunjung Kuning dan telah dibunuh Kian Santang. Agar aku bisa membalas.

Aku mendapatkan 7 saripati manusia.
Sekarang aku telah menjadi manusia sepenuhnya.
Sudah bukan mayat penjahat lagi.